Pemberlakuan pembatasan baru oleh pemerintah pusat di Pulau Jawa dan Bali.
Mulai 11 hingga 25 Januari mendapat dukungan dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meski demikian, Ganjar hanya akan memberlakukan pembatasan ketat di daerah yang berstatus zona merah.
Termasuk sejumlah daerah penyangga.
Salah satunya yaitu Semarang Raya yang mencakup Kota Semarang, Kabupaten Semarang, Kabupaten Kendal, dan Kabupaten Demak.
Pembatasan baru di Jawa Tengah rencananya tidak akan menutup akses kegiatan masyarakat.
Yang dapat menurunkan sektor perekonomian secara drastis.
Bisa PSBB, bisa pembatasan kegiatan masyarakat, dan tadi diarahkan tidak dalam satu wilayah teritori pemerintahan.
Jadi umpama satu Jawa Tengah, satu Jawa Barat, tidak.
Tapi pada daerah-daerah yang dengan indikator-indikator memang butuh perhatian.
Kalau zaman dulu merah gitulah. Dan itu ada di sekitar Semarang.
Raya, Solo Raya. Tadi saya tambahkan juga Banyumas Raya.
Maka tiga ini yang akan jadi perhatian. Tapi
Sementara itu, pemerintah Kota Bogor siap menerapkan pembatasannya.
Pemkot Bogor juga mengklaim telah lama menjalankan berbagai pembatasan sosial dari awal PSBB ketat hingga menjadi PSBMK.
Langkah pengetatan PSBB dinilai penting lantaran jumlah kasus positif COVID-19 terus melonjak tak terkendali.
Karena semuanya sudah sama, hanya tiga hal saja.
Yang saya kira kita pedomani itu ya, tentang WFH, tentang jam operasional mal, dan pembatasan kapasitas di rumah makan dan restoran.
PSBB ketat di sebagian Jawa Bali diyakini mampu mengurangi pergerakan manusia sehingga bisa menekan angka penyebaran COVID-19.
Bahkan epidemiolog Unair Windu Purnomo mengusulkan pemerintah juga membatasi pergerakan masyarakat dari dalam dan keluar negeri.
Mengingat mutasi COVID-19 yang baru penularannya sangat cepat.
Sekarang ini kan pada dasarnya orang sudah fatigue ya, sudah lelah ya, lelah secara fisik, gitu, apa psikologis.
Nah, jadi mungkin gunakan istilah lain, tapi yang penting itu membatasi pergerakan.
Karena pergerakan itu yang menyebabkan ya ini gitu, ya penularan kan.
Pembatasan baru atau PSBB ketat di sebagian Jawa Bali akan berlaku mulai 11 Januari sampai 25 Januari 2022.